Pelaku penembakan di Christchurch, Selandia Baru akhirnya diperlihatkan ke publik.
Ia didakwa melakukan pembunuhan massal.
Brenton Harrison Tarrant, warga negara Australia yang berusia 28 tahun ini,
Muncul di pengadilan distrik Christchurch dengan kawalan petugas.
Ia didakwa melakukan pembunuhan dengan melakukan penembakan massal di dua masjid di Selandia Baru.
Yang menewaskan 49 orang dan melukai puluhan lainnya.
Brenton mengenakan setelan penjara berwarna putih dan kedua tangannya diborgol.
Selain tidak berbicara, pengacaranya pun tidak mengajukan permohonan jaminan.
Rencananya sidang akan dilanjutkan di Pengadilan Tinggi South Island City pada 5 April mendatang.